Aksi nekat pengendara sepeda motor demi menghindari operasi Lintas Jaya terekam di Jati Baru, Jakarta Pusat.
Para pelanggar aturan lalu lintas ini kedapatan putar arah dan melawan arus.
Operasi Lintas Jaya yang digelar oleh petugas gabungan dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan Ditlantas Polda Metro Jaya.
Di Jalan Layang Jati Baru, Gambir, Jakarta Pusat pada Kamis pagi.
Membuat sejumlah pengendara sepeda motor tidak berhelm panik.
Mereka nekat memutar arah dan melawan arus demi terhindar dari razia.
Salah seorang di antaranya bahkan berusaha memindahkan sepeda motornya ke jalur lain dengan cara diangkat.
Dalam operasi Lintas Jaya kali ini, petugas gabungan memberikan sanksi tilang kepada 15 pengendara sepeda motor.
Dua orang di antaranya merupakan anggota Satpam yang berkendara tanpa helm dan STNK.
Selain tidak mengenakan helm, para pelanggar aturan lalu lintas ini juga tidak membekali diri dengan surat kelengkapan berkendara.
Dan membawa muatan melebihi kapasitas yang ditentukan.
Pagi rutinitas Pamlalin, kita antisipasi kalau ada pelanggaran-pelanggaran.
Contohnya di BB, ya, muatan truk yang untuk ban double, muatan itu kan jamnya sudah ditentukan.
Maksimal jam 6 sudah tidak.